Minggu siang, Shinta Nuriyah, istri Presiden keempat Republik Indonesia Abdurrahman Wahid, terlihat menyambangi Rumah Sakit Mayapada didampingi putri sulungnya Alissa Wahid.
Berdasarkan keterangan singkat dari Paspampres dan Banser yang mengawal, Ibu Sinta Nuria menjenguk David Ozora yang saat ini masih dirawat intensif di ruang ICU dan memberikan dukungan moral bagi keluarga korban.